Pertandingan sepak bola ISCB antara PSMP Mojokerto melawan Persinga Ngawi di Stadion Gajah Mada Mojosari, Kabupaten Mojokerto berlangsung ricuh.
Pemain tak hanya menyerang wasit akibat tidak terima diganjar hukuman penalti, tetapi juga saling baku pukul akibat emosi.
Pemain PSMP Mojokerto ini langsung menyerang wasit begitu Persinga Ngawi mendapat hadiah penalti akibat pelanggaran yang dilakukan pemain PSMP.
Bahkan wasit terus dikejar dan dipukul pemain hingga terjatuh.
Tak hanya pemain, sejumlah ofisial dan pemain cadangan ikut menyerang wasit.
Penonton yang ada di tribun pun ikut-ikutan melempari wasit dengan botol air mineral ke tengah lapangan.
persingangawi menyerang wasit
Persinga Ngawi yang ketinggalan satu gol akhirnya berhasil menyamakan kedudukan.
Skor pun berubah menjadi 1 sama.
Namun selang 5 menit kemudian kericuhan kembali terjadi.
Baku pukul antara pemain tak terbendung setelah dua pemain bersenggolan dan terjatuh.
Akibat aksi baku pukul yang diikuti supporter kedua kesebelasan di tribun, pertandingan pun dihentikan hingga 10 menit lebih.
Keduanya akhirnya diamankan hingga pertandingan berakhir 1-1 untuk kedua kesebelasan.
Dalam pertandingan itu, kedua kubu sama-sama kecewa dengan kepemimpinan wasit yang dinilai tidak tegas.
Polisi juga mengamankan beberapa supporter yang terlibat kerusuhan.